Sebelumnya, Ketua Harian DPP Partai Gerindra Sufmi Dasco Ahmad mengunggah poster Wakil Ketua Umum Gerindra Budi Satrio Djiwandono.
Dan Ketua Umum PSI Kaesang Pangarep via akun media sosial pribadinya.
Dalam poster itu tercantum Budi Djiwandono sebagai calon gubernur Jakarta dan Kaesang sebagai calon wakil gubernurnya.
Dalam takarir atau keterangan foto, Dasco juga menuliskan
Budi Satrio Juwandono, Kaesang Pangarep for Jakarta.
Meskipun begitu, hingga hari ini Dasco belum menjelaskan apakah Gerindra resmi menduetkan Budi dan Kaesang di Pilkada Jakarta.
Sosok putra bungsu Presiden Jokowi ini mendadak jadi perbincangan.
Usai muncul poster dirinya disandingkan dengan Budi Satrio Djiwandono.
Secara pengalaman politik, Kaesang tercatat sebagai Ketua Umum Partai Solidaritas Indonesia sejak 25 September 2000.
Di luar ranah politik, Kaesang berprofesi sebagai pengusaha makanan.
Dan pembuat konten atau konten creator YouTube.
Tahun ini Kaesang yang lahir di Surakarta baru akan genap berusia 30 tahun pada 25 Desember nanti.
Di tengah rencana Gerindra mengusung Kaesang maju di Pilgub Jakarta,
Mahkamah Agung mengabulkan gugatan syarat usia calon kepala daerah yang tidak harus 30 tahun.
Melalui putusan nomor 23 P garis miring HUM tahun 2024. Gugatan dilayangkan.
Ketua Umum Partai Garuda Ahmad Rida Sabana yang juga merupakan adik kandung Ketua DPD Gerindra DKI Jakarta Ahmad Riza Patria.
Putusan MA itu membuat Kaesang berpeluang untuk maju Pilgub.
Dalam amar putusan di situs resmi Mahkamah Agung tertulis,
Kabul permohonan HUM atau hak uji material.